Kemampuan seseorang untuk berkendara juga harus diperhatikan supaya keselamatan terjamin.
Iya, berbicara mengenai keselamatan ini juga tidak hanya kondisi kesehatan tapi juga bagaimana kondisi mobil.
Karena di kawasan Bogor, Jawa Barat ini ada 3 orang yang tewas dan juga 2 orang lainnya terluka berat dalam kecelakaan beruntun yang terjadi di Tanjakan Cimande, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Sebuah truk pengangkut pasir mendadak mundur karena tak kuat menanjak hingga menabrak sejumlah kendaraan.
Inilah kondisi sejumlah kendaraan usai ditabrak truk kontainer yang mendadak mundur di Tanjakan Cimande, Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Senin siang.
5 unit mobil ringsek terhimpit dua truk besar.
Akibatnya 3 orang penumpang tewas seketika karena terjepit badan mobil.
Dua korban yang tewas di antaranya bocah berusia 10 dan 6 tahun.
Sementara kedua orang tua korban dalam kondisi kritis dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Ciawi.
Dari hasil olah TKP unit Laka Polres Bogor, diduga kecelakaan disebabkan truk tak kuat menanjak lantaran kelebihan beban muat hingga mengakibatkan rem pengamannya blong.
Selain menabrak kelima unit kendaraan, truk juga menghantam pagar pabrik yang berada di bahu jalan.
Sementara dari rekaman CCTV pabrik yang berada di sekitar lokasi kejadian terlihat truk pasir mundur tak terkendali.
Sejauh sekitar 400 meter.
Bagian bak truk menghantam 5 unit mobil yang mengantri di belakangnya.
Untuk memudahkan arus lalu lintas, seluruh bangkai mobil diangkat ke bahu jalan menggunakan kendaraan angkut barang pabrik.
Dan akibat kejadian ini sedikitnya 3 penumpang minibus tewas dan 2 orang lainnya mengalami luka berat.
Kelimanya diketahui merupakan satu keluarga asal Serang, Banten.
Pukul 10 tadi pagi, tepatnya di Jalan Raya Cimande ini telah

di belakang lalu lintas yang melibatkan enam unit kendaraan
Dump truck, kemudian dengan satu truk, kemudian 3 minibus.
Kemudian untuk korban jiwa ada 3.
Kemudian untuk korban dibawa kita larikan ke rumah sakit RSUD Ciawi dan kondisinya meninggal dunia 3.
Ini sudah kita amankan dan akan kita mintai keterangan.
Korban luka ada?
Untuk korban luka tidak ada, hanya ada meninggal dunia.